Eh, Neng Rika.
Untung Kakak Tisna bangunin. Kalau enggak, Rika bisa kesiangan.
Tunggu sebentar ya, Kakak.
Lama juga gak apa-apa.
Rika mau mandi dulu, terus dandan.
Kata bapak saya, sebaik baiknya menunggu adalah menunggu orang yang sedang mandi.
Wah, bapaknya Kakak Tisna ini pengertian ya.
Tadi Ani mesenin gua, dia SMS-in lu berkali-kali.
Terus telepon kagak lo angkat-angkat.
Baterai gue habis.
Oh, baru mau.
Jemput Tati ya, Bang.
Ya udah, ketemuan di situ aja.
Barusan dari rumah temen, Bang.
Gerobak es dawet kau.
Aku memang gak jualan, Bang.
Kan bulan puasa.
Kalau begitu kau jualan apa sekarang?
Masih mikir-mikir yang tepat, Bang.
Rencananya jualan apa kau?
Masih bingung sih, Bang.
Karena aku biasanya jualan es dawet.
Ya, kalau memang kau biasanya jualan es dawet.
Kau buat inovasi baru jualan es cendol.
Es cendol sama es dawet itu sama, Bang.
Kalau begitu kusarankan kau jualan es dawet saja lah.
Lah aku juga jelas.
Oh, kalau gitu bentar.
Lagi ngojek ketemu pengangguran jalan-jalan.
Kamu ngeledek aku, puasanya batal kamu.
Nyumpahin batal puasa WKWKWK.
Ngapain tidur di sini?
Tati capek, Bang.
Yaudah yuk pulang yuk.
Sini bungkusannya.
Eh, kan kita lagi puasa, lu nggak puasa ya? Udah batal ya?
Belum. Tadi lemas.
Emang udah berapa orang yang kredit?
Bang, anterin Tati dulu napa?
Ya kalau abang boncengin lu, ntar yang mau ngojek kagak mau.
Ya dah ya.
Abang, sehari nggak ngojek dulu kenapa?
Ya kan abang bisa anterin Tati ke rumahnya pelanggan.
Kalau abang kagak ngojek, buat sehari hari kita gimana?
Ya kan cuma sehari aja, Bang.
Kan Tati masih punya tabungan.
Ya kalau tabungan dipakein, itu namanya bukan nabung.
Pada bertambah malah berkurang.
Ya udah bang, kalau nggak boleh.
Gak usah marah-marah sampai berhenti begini.
Abang berhenti bukannya marah.
Nih, benang layangan nyangkut.
Ih, elah.
Udah.
Neng, kok cuma 7.000? Tambah lagi atuh.
Kan biasanya segitu.
Tapi hari ini mah gak biasa.
Emang ongkos ojek udah naik?
Neng nggak tahu apa kalau bulan puasa kayak sekarang ini apa-apa naik.
Tapi kan kenaikan harga pokok kan nggak ada hubungannya sama ojek.
Emang gak ada, Neng. Tapi nanti pas saya makan baru terasa kenaikan harga makanannya.
Tungguin ya, Bang.
Bang ojek, bang.
Maaf bang, saya lagi nunggu jemputan.
Udah, penumpangnya tinggal aja. Saya kasih 50.000 ke stasiun Senen.
Setia banget sih lo sama penumpang lo.
Jadi 70.000 ke stasiun Senen.
Salut gue, setia banget sih lo sama penumpang lo.
Demen gue, emangnya dia ngasih berapa?
Thank you.
Kakak Tisna.
Kalau enggak, Rika bisa kesiangan.
Tunggu sebentar ya, Kakak.
Lama juga gak apa-apa.
Rika mau mandi dulu, terus dandan.
Kata bapak saya, sebaik baiknya menunggu adalah menunggu orang yang sedang mandi.
Wah, bapaknya Kakak Tisna ini pengertian ya.
Lebih pengertian saya atuh.